Tadi malam pun feeling ibu menang, walaupun sangat-sangat susah dan sangat-sangat.
Kalau feeling ibu sih menang ya.
Yang nobar di pendopo itu feeling Ibu juga menang dan.
Tadi malam pun feeling ibu menang, walaupun sangat-sangat susah dan sangat-sangat.
Terus lihat anaknya berjuang sampai beberapa menit lamanya.
Terus akhirnya alhamdulillah sampai drama penalti juga.
Dan akhirnya menang, lolos semifinal.
Tadi malam sempat nobar juga, Bu, di rumah?
Iya, nobar di rumah sama Imam Juna dan teman-temannya di rumah sama saudara-saudara ibu.